Oma masih hidup.
Ini benar-benar nggak mungkin.
Aku harus bertindak.
Aku harus bertindak.
Kalau benar itu Oma Laras.
Aku harus bisa kembali melenyapkan dia.
Kenapa sepertinya aku pernah mengenal dia? Kenapa bajunya bisa sobek? Dasar anak sok tahu kamu ini ya. Mau sobek kek, mau enggak kek, enggak ada urusannya dengan kamu, tahu nggak? Pergi kamu dari sini. Saya udah muak lihat muka kamu. Pergi. Dengar ya, jangan.
Kalau mengikuti, saya nggak segan-segan.
Membuat kamu menderita.
Tadi aku dari panti asuhan, dokter.
Apa yang kamu cari di sana?
Aku hanya penasaran aja.
Bapak pernah ngebuang aku di panti asuhan itu.
Dan Tante Nena juga.
Ninggalin anaknya di panti asuhan yang sama.
Siapa tahu ada keterkaitannya.
Aku hanya pengen nyelidikin soal itu aja kok.
Kamu sebaiknya mungkin nggak terlalu.
Mikirin masalah ini.
Karena sudah jelas.
Bu Nena sama papaku.
Itu hanya punya harapan bahwa kamu anak mereka.
Pak Firman sendiri bilang kamu anak Bu Lila.
Jadi sudahlah.
Nia dokter benar juga.
Aku nggak boleh kasih tahu dokter Panji.
Soal baju yang dimiliki sama Pak Anas.
Kalau orang sebaik.
Dokter Panji.
Punya bapak seperti Pak Anas.
Ada apa ini?
Aku hanya mau bilang makasih soalnya.
Selama ini dokter perhatian banget sama aku.
Kok kamu ngindarin aku terus sih, Za?
Emang aku udah salah apa sama kamu, Za?
Kamu kayaknya sekarang jauhin aku terus.
Indira, dengar ya.
Kamu bisa nggak sih sehari aja nggak usah ikutin aku terus?
Aku tuh bosen ke mana-mana kamu selalu ngintilin aku.
Kamu kayak nggak ada kerjaan lain aja.
Ya kalau kamu nggak ngindarin aku terus.
Aku juga nggak akan kayak gini, Za.
Aku mau hubungan kita kayak dulu lagi.

Emang sayang dengan Indira.
Tapi sekarang enggak.
Karena sekarang menurut aku Indira yang di hadapan aku ini bukan yang dulu aku kenal.
Jadi tolong ya.
Jangan pernah ikutin aku lagi.
Aku risih sama kamu.
Gula di rumah habis.

Aku mau cari warung dulu.
Orang itu siapa ya?
Ada di bayanganku.
Pasti dia ada hubungannya sama aku.
Oma masih hidup.
Ini benar-benar gak mungkin.
Aku harus bertindak.
Aku harus bertindak.
Kalau benar itu Oma Laras.
Aku harus bisa kembali melenyapkan dia.
Kenapa sepertinya aku pernah mengenal dia?
Ternyata Oma masih hidup.
Oma jangan pura-pura nggak kenal sama aku.
oma jangan pura pura ganti nama deh
karena aku tahu betul siapa oma
Karena aku tahu betul siapa Oma.
Pasti nih Mbak ini salah orang.
pasti ini mbak ini salah orang
Apa benar dia bukan Oma Laras?
Kalau dari wajahnya,
Tapi Oma nggak mungkin berpenampilan seperti dia.
Dari tadi juga aku nungguin taksi tapi nggak ada yang lewat.
Kalau kamu nggak keberatan,
Aku boleh nggak bareng kamu pulangnya?
Kayaknya Aksan mau pergi deh sama Tania.
Aku harus jauhin Aksan dari Tania.
Ya udah kalau gitu.
Biar aku antar.
Mobil aku di sana.
Ibu kenapa, Bu?
Kepala ibu pusing banget, San.
Takut tensi darah ibu naik.
Ibu mau minta anterin kamu ke dokter.
Aku udah janji duluan sama Tania.
Masa kamu tega sih ibu ke dokter sendirian?
Kepala Ibu sakit banget nih.
Gak apa-apa, kita anterin ibu kamu aja dulu.
Biar Aksan aja yang nganterin ibu.
Ibu nggak mau ngerepotin kamu.
Lagian ibu juga nggak biasa kok.
Kenapa sepertinya Budara nggak suka?
Ngeliat aku lagi sama Aksan.
Gak mungkin Budara kayak gitu.
Selama ini kan.
Dia selalu mendukung hubungan aku sama Aksan.
Kamu bilang ada orang yang mirip dengan Ibu Laras.
Iya, mirip banget.
Penampilannya sih beda banget.
Dan dia sama sekali nggak inget sama aku.
Kamu yakin kalau itu adalah Ibu Laras?
Enggak, aku nggak yakin.
Ada orang yang sama persis kayak Oma Laras.
Kecuali kalian itu kembarannya.
Tapi setahu aku sih.
Oma Laras nggak punya kembaran.
Kalau dia beneran Oma Laras.
Posisi kita akan terancam lagi.
Karena dia tahu kalau kita udah mencoba untuk membunuhnya.
Tadi aku nggak lewat sini.
Aduh, gimana ini?
Nenek-nenek tua itu tinggal.
Dia ngelihat sekitar sini.
Berarti tinggalnya nggak jauh dari sini nih.
Sama siapa aku hubunginya ya?
Nomor rumah itu aku.
Gak tahu nomornya.
Tunjukkan salah satu nomor.
Yang aku tahu, ya Allah.